Meski menuai kecaman pengguna internet, sejumlah pengendara motor masih nekat melalui tempat pemakaman umum Menteng Pulo, Jakarta Selatan Jumat pagi.
Mereka beralasan nekat melintasi makam karena adanya proyek galian hingga mengakibatkan kemacetan di Jalan Kasablanka.
Oh, Pak, ini kan kita tahu sendiri ini makam, Pak. Bapak lewat sini apa ada perasaan takut atau bagaimana, Pak? Apa biasa aja gitu lewat sini?
Enggak sih, biasa aja.
Udah sering Pak lewat sini?
Baru beberapa bulan ini sih karena macet di sini.
Kenapa sih Pak lewat kuburan sini Pak?
Motong jalan ya.
Macet. Itu perbaikan, ada salur apa perbaikan kayak kabel PLN.
Di mana tuh, Pak?
Pojok situ, keluar ke kiri, sebelah kiri ada.
Oh, di Jalan Tebet.
Berarti Bapak lewat sini karena macet.
Iya, lewat sini. Kalau sudah nggak macet lewat situ.
Ini kan kuburan, Pak.
Bapak maksudnya melewati kuburan apa nggak takut atau bagaimana?
Nggak ada, nggak masalah.
Sering lewat sini, Pak?
Enggak juga, kalau sono nggak macet sana.
Kalau sana macet.
Hingga saat ini belum ada kebijakan pihak terkait akan banyaknya pengendara yang melintasi pemakaman.
Badru Zamal, Jakarta.